Siapa yang berani melemparku dengan batu?
Kalian mencari siapa?
Tentu saja, Kanda.
Ternyata Kanda sangat mencintaiku.
Tadinya aku pikir Kanda telah pilih kasih.
Dan lebih mencintai Yunda.
Tapi ternyata Kanda lebih mencintai aku.
Dan aku tidak sabar sekali menunggu 3 hari ini berakhir.
Dan Nimas Rara Santang tidak menemukan Nyi Iroh.
Kanda, apakah Kanda lupa?
Nimas Rara Santang sekarang sedang mencari Nyi Iroh.
Jika dalam waktu 3 hari dia tidak bisa membawa Nyi Iroh.
Yunda Subanglarang akan menerima hukuman cambuk sebanyak 400 kali.
Kalau begitu, hukuman akan dilaksanakan besok.
Kanda, tapi belum 3 hari.
Tidak perlu menunggu 3 hari.
Karena aku sudah tidak sabar.
Ingin melihat Subang Larang kesakitan.
Apakah aku tidak salah dengar?
Kanda Prabu sekarang ingin menghukum Yunda Subanglarang.
Terima kasih, Kanda Prabu.
Aku sangat bahagia sekali mendengar ini semua.
Aku sangat mencintai Kanda Prabu.
aku pun mencintai nya

apapun yang kau lakukan aku akan mencintai nya
Akan aku kabulkan.
Ini adalah awal kehancuran Pajajaran.
Lihat saja apa yang akan aku lakukan setelah ini.
Kalau kalian ingin
Majulah!
Kalau kalian berani.
Siapa yang berani melemparku dengan batu?
Kalian mencari siapa?
Aduh.
Kau ingin menangkapku?
Kalau kau berani, bertarunglah denganku.
Tangkaplah aku kalau bisa.
Beraninya cuma merampok rakyat kecil.
Coba tangkap aku kalau bisa.
Kasian sekali kau.
Aku tidak percaya.
Kenapa Kakanda Prabu begitu tega bersikap seperti itu padaku?
Hatiku rasanya sangat perih ya Allah.
Kau banyak tanya.
Pergi dari sini.
Kenapa masih di situ?
Pergi dari sini.
Kenapa ibunda menangis?
Ibunda tidak apa-apa.
Jujurlah kepada diriku, Ibunda.
Kalau ibunda tidak apa-apa.
Kenapa ibunda menangis seperti ini?
Ada hubungannya dengan Ayahanda Prabu.
Semuanya akan baik-baik saja.
Aku pun merasakan hal yang sama, Ibu.
Ia bukan racun.
Dan ia juga.
Sempat memarahi.
Diriku. Benar.
tidak ada masalah
Benar.
dan ia juga
Kepung mereka!

Kalian jangan.
Berani melawan.
Sebenarnya, kau berniat bertarung denganku atau hanya main-main? Kau benar-benar membuatku kesal.
Kenapa kau marah-marah? Ayo, serang aku.
Kau pikir aku jatuh ya?
Tidak bisa. Kau salah menduga.